Dalam rangka memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-75, ratusan layang-layang.
Bernuansa merah putih diterbangkan di Pantai Parangkusumo, Yogyakarta. Ratusan layang-layang
Bermotif naga, bendera merah putih, hingga motif Pancasila menghiasi langit pantai selatan.
Yogyakarta pada Minggu siang. Kegiatan ini diselenggarakan di pantai dengan tujuan untuk
Membangkitkan sektor pariwisata di Daerah Istimewa Yogyakarta yang sempat menurun akibat.
Pandemi COVID-19. Aji Marutahara, inisiator kegiatan, mengatakan kegiatan yang berlangsung
Selama satu hari ini diikuti oleh ratusan peserta yang merupakan warga setempat maupun peserta dari
Luar daerah. Ini yang dibawa layangannya apa, Bu? Ini biasa? Cuma bendera merah putih. Ukurannya berapa, Bu? Ini saya cuma bikin 4 meter. 4 meter ya? Yang di sana ada.
Hingga Minggu sore, penikmat pertunjukan layang-layang masih terus memadati.
Wilayah Pantai Parangkusumo, Yogyakarta. Edo Nurgantara, Bantul, Yogyakarta.